Prosesi serah terima jabatan Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Dari Jenderal Idam Aziz ke Jenderal Listio Sigit Prabowo.
Berlangsung di Gedung Rupatama Mabes Polri, Jakarta, Rabu siang.
Dalam acara internal yang berlangsung secara terbatas ini,
Juga turut dilaksanakan serah terima jabatan Ketua Umum Bhayangkari.
Ketua Pembina Yayasan Kemala Bayangkari.
Serta Ibu Asuh Polwan RI dari Fitri Idham Azis ke Juliati Sigit Prabowo.
Bahwa saya Akan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia. Akan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Usai dilantik Presiden Joko Widodo di Istana Negara pada Rabu pagi,
Upacara tradisi serah terima Panji Polri Tribata atau Sertijab Kapolri.
Dari Jenderal Idam Aziz ke Jenderal Listio Sigit Prabowo.
Digelar sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat.
akhirnya jokowi dan jokowi berkumpul di jokowi
Acara berlangsung di Gedung Rupatama Mabes Polri, Jakarta.
Turut dilaksanakan serah terima jabatan Ketua Umum Bhayangkari.
Ketua Pembina Yayasan Kemala Bayangkari.
Serta Ibu Asuh Polwan RI dari Fitri Idam Aziz ke Julianti Sigit Prabowo.
Acara serah terima jabatan kali ini berlangsung terbatas.
Dengan menjalankan protokol kesehatan yang ketat.
Bahkan, beberapa pejabat di internal Polri dan stakeholder terkait.
Hanya dapat mengikuti jalannya sertijab ini secara virtual.
Mantan Kapolri Jenderal Idham Aziz mengucapkan rasa syukur dan terima kasih.
Salah satunya kepada Presiden Jokowi yang telah memberi amanah kepada dirinya.
Untuk menjadi Kapolri selama kurang lebih 454 hari sejak 2019 lalu.
Sebelum memasuki masa purna tugas pada awal Februari mendatang.
Atas nama pribadi dan keluarga.
Saya mengucapkan selamat kepada Bapak Kapolri.
Beserta Ibu Julia.
Sigit Prabowo.
Atas kepercayaan dan amanah yang diberikan oleh Bapak Presiden Republik Indonesia.
Untuk memimpin institusi Polri ini.
Saya yakin dan berdoa.
Di tangan dingin Bapak selaku melalui program transformasi menuju Polri yang presisi.
Institusi Polri akan jauh lebih baik lagi.
Seperti kata orang bijak,
Hari ini harus lebih baik dari hari kemarin.
Dan hari esok harus lebih baik dari hari ini.
Dalam sambutannya, Kapolri.
Jenderal Polisi Listio Prabowo menyebut
Soliditas di internal Polri terjalin dengan baik.
Meskipun pelantikan dirinya sebagai Kapolri melewati beberapa senior angkatan di atasnya.
Penunjukan sebagai Kapolri merupakan suatu amanah yang sangat besar.
Bagi saya itu mengandung konsekuensi pertanggungjawaban.
Tidak saja kepada hukum dan peraturan perundang-undangan.
Kepada pemimpin negara, masyarakat, bangsa dan negara.
Tetapi juga kepada

Oleh karena itu, niat baik dan komitmen untuk selalu berbuat yang terbaik.
Menjadi landasan bagi saya dalam membawa institusi Polri semakin baik ke depannya.
Sebelum dilantik menjadi Kapolri ke-26,
Jenderal Listio Sigit Prabowo menjabat sebagai Kabareskrim sejak Desember 2019.
Lulusan Akademi Polisi tahun 1991 ini memiliki 16 program kerja.
Dengan melakukan transformasi dalam empat bidang kepolisian.
Adalah transformasi organisasi, transformasi operasional,
Transformasi pelayanan publik, dan transformasi pengawasan.
Nabila Putri, Agung Happy, Jakarta.